Halo, dengan Bu Elsa.
Maaf, Bu, saya mengganggu waktunya sebentar.
Saya dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Kami ingin konfirmasi tentang.
Dulu bayi yang pernah Ibu bawa ke panti asuhan kami.
Kira-kira 4 tahun yang lalu.
Untuk keperluan memperbaharui arsip kami.
Kami minta ibu datang ke panti.
Kamu tolong selidiki Elsa ya.
Saya mau tahu.
Apa benar dia orang yang sudah membuang
Anaknya Andin ke panti.
Saya mau tahu alasannya.
Kamu bisa pergi.
Gue akan bongkar semuanya.
Udah jadi sopnya.
Wanginya enak banget lagi.
Semoga Mas Al suka.
kamu dari mana
Tiba-tiba ada di sini?
Dari tadi saya di sini ngeliatin kamu.
Mas, kamu mau cobain nggak?
Ini aku bikin makanan spesial buat kamu.
dan aku dapat resepnya di sini ya
dan aku dapat resepnya di sini ya
siapa yang dari tante rosal
Jangan marah dulu, cobain aja dulu.
Duh, lo kenapa jadi mikirin Michelle sih?
Nggak, lo harus lupain, lo harus lupain.
Lo harus percaya.
Aduh, anak mama cantik.
Hei, apa kabar?
Rena udah seneng belum ketemu sama mama?
Aduh, di rumah tuh dari tadi.
Ngomongnya pengen ketemu mama, papa.
Sekali lebih kali disebutin mulu.
Mama juga kangen sama Rena, Rena, Rena.
Sama Incus nggak?
Tapi mainnya jangan jauh-jauh ya, Nak.
Lucu banget emang anak.
Lu kenapa sih?
Muka lu itu gak bisa disembunyiin.
Lu kayak ada mikirin sesuatu.
Lu kayak sama siapa aja dah.
Mirna. Kan gue udah bilang sama lu.
Cerita sama gue.
Ada teman dekatnya Mas Al.
Maksudnya teman dekatnya gimana?
Iya, ada temen dekatnya Mas Al datang.
Ya palingan cuma temen biasa kali.
Baru sekali sih.
Baru sekali doang lu kepikirannya kayak begini.
Pak Bos itu ada yang berubah kagak?
Kalau nyembunyiin sesuatu.
Kentara banget deh. Contoh.
Handphone yang tadinya nggak pakai password.
Tiba-tiba pakai password.
Tiba-tiba dia cuek sama lo.
Cincin kawinnya dilepas.
Tapi kalau cuma nelpon sekali doang mah udah, lu ngapain mikirin.
Loh, tumben banget masalah handphone yang dipasswordin.
Ternyata gue salah ngeremehin Aldebaran.
Cerita semuanya ke Nino.
Suara apa itu, Ma?
Kayaknya dari kamar Elsa.
Biar aku yang cek aja ya.
Aku gagal dapat duit itu.
Aku gagal dapat duit itu untuk nebus sertifikat rumah papa.
Ya udah gak apa-apa, kamu tenang, oke?
Ingat-ingat kamu gak boleh stres.
Mendingan sekarang kamu mandi aja deh.
Biar lebih rileks ya.
Nomornya gak dikenal.
Biarin aja deh.
Telepon penting kali ya.
Halo, dengan Bu Elsa.
Maaf, Bu, saya mengganggu waktunya sebentar.
Saya dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Kami ingin konfirmasi tentang.
Dulu bayi yang pernah Ibu bawa ke panti asuhan kami.
kira kira di pantiasun
kira kira di pantiasun
kira kira di pantiasun
kira kira di pantiasun
kira kira di pantiasun

Untuk keperluan memperbaharui arsip kami.
Kami minta ibu datang ke Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Besok jam 10 pagi.
Jadi Elsa menyerahkan anaknya Andin.
Ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Terima kasih ya.
Ini.
Wabarakatuh.
terima kasih ya pak
Pak.
Kamu udah telepon Elsa?
Jam 10 pagi di panti.
Kalau memang dia yang lakuin itu.
Dia akan datang, Pak.
Biar saya besok yang ke sana.
Oh, nggak usah. Kamu besok temenin mama aja ya.
Kau baru pulang. Tadi Rena datang ke sini, tapi karena kamu belum pulang.
Akhirnya dia pulang. Takutnya omanya juga nyariin kan.
Mudah-mudahan Mirna tetap bisa jaga rahasia gue.
Meskipun sekarang dia jadi makin sering ketemu sama Andin.
Sini Mas, aku udah masakin makanan spesial buat kamu.
Nih, aku udah masakin spesial mas buat kamu, Mas.
Semoga kamu suka.
Enak? Enak banget. Kayak masakan mama saya.
Eh, Mas Al, maem sopnya. Ih, tadi Kiki juga nyicipin loh, Mbak Andin. Rasanya lejatos, nikmat.
Masakannya ini rasanya mirip sama masakannya mamanya Mas Al.
Oh ya? Alhamdulillah deh. Aku juga baru dapet loh resepnya dari Tante Rosa.